Iya, Bu, ada apa?
Besok malam kamu harus datang ke rumah ya.
Ibu ada perlu sama kamu. Penting.
Awas, jangan sampai tidak datang.
Iya, Bu. Besok Ricky ke sana.
Tapi kalau kamu datang, kamu harus pakai pakaian yang rapi.
Dan satu lagi.
Kamu jangan bawa istri.
Dia yang bakalan gantiin posisi kamu di rumah ini.
Saya istrinya Mas Dude.
Kamu rekan bisnisnya Mas Dude kan?
Aduh, yang perlu Mbak tahu ya.
Saya yang akan menggantikan posisi Mbak di rumah ini.
Bukan begitu, sayang?
Apa yang dia bilang?
Kamu lihat dong.
Serius apa enggak?
Jadi kamu harus siap-siap angkat kaki dari rumah ini.
Loh, loh, loh, kok malah bengong?
Eh, tamu ada kok nggak dibikinin minuman.
Makanya sifat kampung yang dipelihara.
Tun, tolong bikin minuman untuk bapak dan tamunya, Tun.
Ibu kenapa menangis?
Bu, kalau ada masalah cerita aja.
Siapa tahu Atun bisa bantu, Bu.
Sekarang tolong bawain minuman ke depan buat Bapak.
Nanti Papa marah-marah lagi.
terima kasih bu
Ya Allah, siapa perempuan itu?
Kenapa Mas Dude tega membawa perempuan lain ke rumah ini?
Semakin cantik.
Katanya kamu haus, ayo dong diminum tehnya.
Iya sih Mas, aku haus.
Cuma aku takut minuman itu ntar campur kupat itu lagi.
Saya tidak sekeji itu, Mbak.
Saya perempuan baik-baik.
Hari gini tidak sekeji itu.
Sekarang tahu nggak sayang?
Muka sih boleh baik, sayang.
Saya mau nginap di rumah Sofi.
Masa Mas tega sih?
Ninggalin saya sendirian.
kalau saya keringin gimana mas
Kuatkan hati saya untuk menghadapi cobaan ini.
Besarkan hati saya.
Untuk lebih tawakal ya Allah. Eh.
Juragan mau lewat, pinggir dulu dong.
Berondong Eke datang.
Lulu pasti pada naksir sama dia.
Ganteng sih cowoknya.
Mau dong, Jeng, dikenalin sama Brondong.
Masa situ aja yang punya pacar daun muda?
Pokoknya kalau ketemu yang keren.
Mau deh Ika menafkahinya.
Urusan duit gampang deh.

yesi janda kaya
Gimana kalau anak gue Ricky gue kasih sama Yesi?
Pasti gue bisa menguras habis hartanya Yesi.
Ini lo berondong udah datang.
Oke juga tuh berondong.
Jangan lupa janji lo ya.
Pokoknya gak ngecewain deh.
Iya, Bu, ada apa?
Besok malam kamu harus datang ke rumah ya.
Ibu ada perlu sama kamu.
Awas, jangan sampai tidak datang.
Besok Ricky ke sana.
Tapi kalau kamu datang, kamu harus pakai pakaian yang rapi.
Dan satu lagi.
Kamu jangan bawa istrimu.
Ingat, harus datang sendiri.
Pokoknya besok skenarioku harus berhasil.
Mas, dari mana?
Kok semalam nggak pulang?
kok semalam gak pulang
Ya.
Banyak bacot.
Eh, kemarin kan saya udah bilang.
Saya nginap di rumah Sopi.
Nanya-nanya melulu kayak nenek-nenek.

Biasa nggak pulang ke rumah juga nggak ada masalah.
sekarang nanya nanya lagi ah
Mas menghargai saya sebagai istri.
Mas, tahu nggak, Mas?
Melihat Mas bermesraan dengan perempuan lain, Mas.
Perasaan kamu sakit.
Kenapa nggak mati aja sekalian?
Emang saya mikirin diri kamu?
Udah, saya pengen tidur.
Kenapa suamiku sendiri tidak pernah sedikit pun menghargai aku, ya Allah?
Ada apa?
Kok tumben main ke rumah?
Ibu cuma kangen.
ibu cuma kangen sama kamu
Kamu bilang suamimu baru pulang dari luar negeri.
Ada kok, Bu, lagi tidur.
Pasti dia dari sana bawa oleh-oleh.
Ah, syukur deh.
Mai, nanti malam di rumah kan ada arisan.
Ibu butuh uang untuk beli makanan.
Ibu ingin spesial buat kawan-kawan ibu.
Malu kan kalau nggak ada makanan yang spesial.
Enak juga punya anak-anak yang gampang dibohongi.
Sepertinya gelang berlian yang dipakai Maya bagus.
Pasti harganya mahal.
Bagaimana ya caranya supaya gelang itu bisa menjadi milikku?
Kalau arisan ibu nggak pakai perhiasan kan ibu malu, Mei.
Sementara ibu kan gak punya perhiasan, nak.
Sejak bapak kamu meninggal, semua perhiasan ibu sudah ibu jual.
Kalau boleh, Ibu pinjam gelang berlianmu ya, Nak ya.
Bu, gelang ini kan pemberian Mas Dude, Bu.
Nanti apa kata Mas Dude kalau gelangnya nggak ada?
Kamu bilang aja gelangmu dipinjam sama ibu.
Masa sih suamimu nggak percaya?
Kalau kamu nggak mau kasih ya nggak apa-apa.
Ya, biar aja nanti kawan-kawan ibu kan bisa menilai kalau ibunya ditelantarkan sama anaknya.
Bukan tidak percaya kok, Bu.
Tapi kalau ibu mau pinjam boleh aja.
Akhirnya gelang ini jatuh.
Juga ke tanganku.
Sebentar lagi akan kujadikan uang untuk bersenang-senang.
Jangan sampai hilang ya, Bu.
Karena ini harganya mahal sekali, Bu.
Ibu akan menjaga dan merawat gelang itu seperti merawat kamu di waktu kecil.